Kami.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Pa, itu suara siapa, Pa? Apa, Papa? Jangan keluar. Apa yang terjadi di desa ini, Papa nggak bisa tinggal.
Dia, Ma. Papa hati-hati ya, Pa. Weh, Pak Arifin, Pak Arifin. Apa, Pak? Ada apa toh? Miranti, Pak, diculik siluman buaya, Pak. Wah, adalah Miranti diculik sama siluman buaya. Aduh. Pak Aryo, ada apa? Anu Tuan, Miranti.
Sama siluman, Tuan. Ya sudah, Pak Nari tunggu di sini, biar saya yang ke sana. Iya, Tuan, hati-hati ya. Kami yakin banget.
Dia sudah tidak bernyawa.
Ada bekas tapak buaya.
Betul, ini ada jejaknya.
Mencari Ranum dan bayinya.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Miranti tewas, Ma.
Semakin lama desa ini semakin gak aman, Pak.
Demi keselamatan Bunga, sebaiknya kita pindah ke rumah kita yang di kota.
Lagian pasti orang yang di kota ngira kalau misalkan selama ini kita udah punya anak selama kita tinggal di desa, Pak.
Jadi kita bisa bilang ke mereka kalau Bunga ini adalah anak kandung kita.
Ya, aku juga berpikiran yang sama, Ma.
Besok kita tinggalkan desa ini dan kita besarkan Bunga di kota.
Kamu tidur.
Selamat datang Tuan, Nyonya.
Lama nggak datang Simbok sampai kangen.
Putri kami ini namanya Bunga.
Nama yang cantik.
Saya tidak berhasil menemukan Ranum dan bayinya.
10 hitungan detik.
deve con ejara pria melajar bantuan lungs